Apakah kamu pernah penasaran tentang bagaimana cara Bank Indonesia menjaga stabilitas mata uang rupiah?
Salah satu peran penting bank sentral adalah mengelola uang yang beredar di masyarakat untuk memfasilitasi berbagai kegiatan ekonomi.
Ini artinya, bank sentral juga bertugas mengatur supaya roda perekonomian bisa berjalan dengan lancar.
Seperti yang Sobat Rupiah ketahui, terdapat beberapa kegiatan transaksi yang tidak melibatkan jual beli barang atau jasa secara langsung.
Tetapi tetap berkontribusi bagi kestabilan rupiah yang nantinya berdampak pada pertumbuhan ekonomi.
Misalnya, melalui jual beli saham atau investasi dalam berbagai instrumen keuangan.
Oleh karena itu, Bank Indonesia hadir untuk menciptakan lebih banyak kesempatan di pasar keuangan.
Yang salah satunya adalah dengan menerbitkan
SRBI. SRBI atau Sekuritas Rupiah Bank Indonesia adalah instrumen operasi moneter kontraksi yang pro market.
Dalam rangka memperkuat upaya pendalaman pasar uang yang diterbitkan oleh Bank Indonesia.
Untuk menjaga nilai rupiah dan mendukung kestabilan ekonomi kita.
Selain itu, SRBI juga bisa menjaring uang dari luar negeri untuk diinvestasikan.
Di sini dengan memaksimalkan surat berharga negara yang dimiliki oleh Bank Indonesia.
Ada dua mekanisme pembelian SRBI.
Pertama, melalui mekanisme lelang di pasar perdana dengan bank umum konvensional.
Atau yang menjadi peserta operasi pasar terbuka.
Yang kedua adalah di pasar sekunder.
SRBI bisa ditransaksikan dan dimiliki oleh bank dan non-bank, baik
Artinya Sobat, SRBI bisa dipindah tangankan dan dimiliki oleh siapa saja loh.
Nggak harus bank, bisa juga penduduk biasa atau yang bukan penduduk.
Jadi paham kan sama maksud dan tujuan kebijakan Bank Indonesia?
Yuk, simak terus media sosial Bank Indonesia untuk tahu lebih.
Lanjut, langkah-langkahnya secara mudah.
Jadi jangan sampai ketinggalan ya Sobat.
Biarkan uang sobat bekerja untuk sobat.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.